Hari ini merupakan puncak peringatan hari ulang tahun ke-78 Tentara Nasional Indonesia.
Langsung saja kita ikuti jalannya acara yang berlangsung di Monumen Nasional atau Monas, Jakarta.
Wakil Presiden ke-7 Republik Indonesia, Bapak Tri Sutrisno.
Wakil Presiden ke-10 dan 12, yang saya hormati Bapak Budiono, Wakil Presiden ke-11 Republik Indonesia beserta Ibu, yang saya hormati Ibu Sinta Nuriyah Abdul.
Abdurrahman Wahid, yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju,
Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Beserta Kepala Staf Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Serta seluruh jajaran TNI di seluruh penjuru tanah air.
Hadirin undangan yang berbahagia.
Pertama-tama atas nama rakyat, bangsa, dan negara.
Saya mengucapkan selamat hari ulang tahun ke-78 kepada Tentara Nasional Indonesia.
Di mana pun saudara-saudara bertugas.
Dan terima kasih atas dedikasi, atas keberanian, profesionalisme, dan pengabdian seluruh anggota TNI.
Yang menjadi benteng terdepan pertahanan negara.
Yang menjadi kekuatan pelindung rakyat.
Yang menjadi perisai penjaga NKRI, perisai penjaga Pancasila.
Perisai penjaga Undang-Undang Dasar.
Saya senang kepercayaan masyarakat terhadap TNI terus terjaga.
Dan selalu menempati urutan teratas.
Berdasarkan hasil survei per September 2000.
Dengan angka kepercayaan 83% sampai 90%.
Dan untuk dapat terus menjaga kepercayaan tersebut,
TNI harus mampu merumuskan secara akurat.
Merumuskan langkah-langkah dan strategi konkret ke depan.
Di tengah kondisi dunia yang berubah sangat cepat.
Dan memanasnya geopolitik dunia.
Untuk urusan alutsista, memang modernisasi alutsista sangat diperlukan.
Tapi keuangan negara, anggaran negara, APBN kita sangat terbatas.
Dan untuk kebutuhan kesejahteraan rakyat sangatlah besar.
Sehingga belanja alutsista.
Harus dilakukan dengan bijak, baik besarannya maupun peruntukannya.
Modernisasi alutsista harus menjadi bagian penting.
Dari pengembangan investasi industri pertahanan di dalam negeri.
Sehingga harus didorong transfer teknologi.
Harus didorong peningkatan SDM.
Dan harus diutamakan produk dalam negeri.
Terkait dengan ini,
Saya minta agar anggaran yang dimiliki.
Karena sulit dalam mengumpulkannya.
Sulit dalam mendapatkannya.
Dan merupakan uang dari rakyat.
Sehingga sebisa mungkin harus dibelanjakan.
Dan harus diputar kembali untuk rakyat.
Selain itu, saya juga ingin mengingatkan.
Dunia saat ini sedang menghadapi krisis.
Utamanya krisis pangan.
Akibat perubahan iklim.
Dan akibat terganggunya rantai pasok dunia.
Negara sudah melakukan pembatasan ekspor pangan.
Melakukan menghentikan ekspor pangan.
Oleh sebab itu saya minta seluruh anggota TNI.
Punya naluri terkait ini.
Punya kesadaran dan kepekaan terkait ini.
Karena urusan pangan adalah urusan perut.
Sangat penting dan penentu.
Terakhir, kita ini telah memasuki tahun politik.
Saya minta tetap jaga betul kondisi damai.
Segera padamkan percikan sekecil apa pun.
Berikan pemahaman kepada masyarakat.
Bahwa beda pilihan itu wajar.
Menang dan kalah itu juga wajar.
Tetap jaga sinergitas dengan Polri.
Dan tetap jaga netralitas TNI.
Dan tetap pelihara watak kasatria.
Selalu jadikan Sapta Marga dan Sumpah Prajurit.
Pegangan dalam bertindak.
Demikian amanat dari saya.
Selamat mengabdi untuk nusa dan bangsa.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Undangan dimohon berdiri.
Ya, baru saja kami menyaksikan.
Pidato Jokowi di HUT ke-78 TNI.
Dan Pak Jokowi juga baru saja menegaskan.
Belanja alutsista secara efisien.
Dan harus diputarkan kembali untuk rakyat.
Karena anggaran APBN terbatas.
Dan ekonomi global yang penuh tidak kepastian.
Dan tentunya kami juga mendapatkan informasi.
Bahwa HUT TNI tahun ini.
Mengangkat tema Patriot NKRI.
Pengawal Demokrasi untuk Indonesia Maju.
Ini menandakan bahwa TNI sebagai salah satu
Pengawal Pertahanan, dan tentunya tergabung.
Dalam matra darat, laut, dan udara.
Yang selalu kokoh dan kuat.
Dan akan selalu setia pada bangsa dan NKRI.